Yang bertabrakan dengan pesawat lain saat mendarat di Tokyo, pendengar.
Di beberapa tempat di dunia masih ada.
Karena di laut kan kita tahu bahwa kadar garamnya.
Jadi ya, jadi kayak from the past to the future kayak gitu.
Itu bisa keluar di jalan industri di Kerawang itu atau keluar di Jalan Pangalan.
Tapi bukan artinya mereka untung seperti itu, Mas Fika. Apakah sudah ada studi lebih lanjut terkait dengan bisnis model ini?